Tim Basarnas terus melakukan upaya evakuasi di Pulau Gili Trawangan, Gili Air, dan Gili Meno, Nusa Tenggara Barat.
Mereka melakukan itu bersama dengan Polda NTB dan Basarnas menggunakan satu kapal untuk mengangkut para penumpang.
Dalam video yang diperoleh dari akun Twitter Humas Basarnas, terlihat ratusan orang sudah terlihat mengantre di bibir pantai Pulau Gili Trawangan.
Agar bisa dievakuasi oleh tim gabungan untuk menuju Pulau Lombok.
Dengan menggunakan kapal Basarnas Mataram, para wisatawan dibawa ke Pelabuhan Bangsa Lombok Utara dari tiga Pulau Gili.
Rencananya hari ini tim penyelamat akan mengevakuasi warga yang ingin meninggalkan Pulau Gili ke Pulau Lombok.